Akibat terperosok jalan berlubang saat mendahului sebuah truk.
Seorang pemotor di Nganjuk terjatuh dan tewas terlindas truk.
Keluarga korban menangis histeris melihat kerabatnya tewas secara mengenaskan.
Tangis histeris keluarga korban langsung pecah saat mengetahui saudaranya tewas dengan cara mengenaskan.
Ia masih tak percaya adiknya tewas akibat terlindas truk.
Kecelakaan ini bermula saat korban tewas Rusmiati.
Dibonceng suaminya Paidi melaju dari arah Nganjuk menuju ke Kediri.
Saat melintas di Jalan Raya Kediri Nganjuk, tepatnya di Desa Joho, Kecamatan Pace,
Korban bermaksud mendahului truk gandeng yang dikemudikan Nur Fatoni, warga Kendal, Jawa Tengah, dari sisi kiri.
Namun saat mendahului, motor korban oleng setelah terkena lubang di jalan.
Akibatnya Rusmiati terjatuh ke kolong truk dan terlindas hingga meninggal dunia di tempat.
Sedangkan Paidi terpental ke
Kiri dan hanya mengalami luka ringan.
Guna penyelidikan lebih lanjut, sopir truk diamankan di Mapolres Nganjuk untuk dimintai keterangan.
Sementara korban tewas langsung dibawa ke rumah sakit untuk proses.
Agung Wibowo, Nganjuk.